Kesehatan selama 10 jam di RSPAD Gatot Subroto.
Prabowo dan Sandi mengapresiasi pelayanan profesional dari tim dokter dan Rumah Sakit Gatot Subroto.
Saya mantan tentara yang takut dokter.
Terutama takut suntik.
Lebih baik suruh terjun aja.
Itulah kelakar Prabowo Subianto sebelum melaksanakan tes kesehatan pada Senin 13 Agustus di RSPAD Gatot Subroto, Jakarta Pusat.
Seperti pasangan Joko Widodo dan Ma'ruf Amin, Prabowo Subianto dan Sandiaga Uno juga diwajibkan untuk berpuasa sejak pukul 8 malam sebelumnya.
Calon presiden dan wakil presiden 2019-2024 ini menjalani serangkaian tes medis lengkap untuk mengecek kondisi kesehatan keduanya.
Selain tes medis, keduanya juga akan menjalani sesi tes psikologi.
Pemeriksaan memakan waktu cukup lama, sekitar 10 jam.
Prabowo dan Sandi selesai menjalani rangkaian pemeriksaan tes kesehatan.
Baik Prabowo maupun Sandi mengapresiasi pelayanan profesional dari tim dokter dan Rumah Sakit Gatot Subroto.
Mereka melaksanakan tugas dengan sebaik-baiknya.
Tidak boleh pakai joki.
Jadi ya sekarang nasib saya dan Pak Sandi terserah para dokter-dokter ini.
Kalau Pak Sandi udah pasti lolos lah.
Tadi para dokter tanya tinggi badan, berat badan, wah ya jadi kok kurang serasi katanya.
Jadi Pak Prabowo harus kurangi 5 kilo lagi. Siap.
Waduh, berat ini.
Ingin mengucapkan terima kasih atas profesionalisme yang luar biasa dari tim Profesor Marsis dan Ikatan Dokter Indonesia.
Dan seluruh 50 profesor yang ada di sini.
Tolong diberi tepuk tangan dulu.
Bapak Mayor Jenderal Dr. Terawan yang luar biasa dan saya bangga.
Tadi 7 jam kita dilayani dengan begitu profesional.
7 jam pemeriksaan kesehatan, 2 jam foto-fotonya.
Setelah selesai, Ketua Umum IDI dan perwakilan RSPAD menyerahkan surat tanda selesai pemeriksaan kepada Prabowo dan Sandiaga.
Sebelumnya, calon presiden petahana Joko Widodo.
Beserta calon wakil presidennya Ma'ruf Amin melaksanakan tes kesehatan pada Minggu 12 Agustus di RSPAD.
Hasil pemeriksaan kesehatan diserahkan kepada Komisi Pemilihan Umum.
Nah, tadi kan Sandiaga Uno ya sudah positif menjadi cawapres, bakal cawapres dari Prabowo Subianto.
Artinya posisinya sebagai wakil gubernur akan ditinggalkan.
Jadi sekarang masih kosong ya.
Ya, gimana, berminat?
Cara ngelamarnya gimana ya? Mungkin.